Dan selanjutnya sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Bupati Pandeglang, Irna Narulita.
Ibu Irna, selamat malam.
Ibu Irna, selamat malam dengan Tiffany CNN.
Ibu Irna, kondisi di Pandeglang, Banten saat ini seperti apa, Ibu Irna?
Ya, jadi tadi ada pasca gempa.
Pastinya masyarakat kami panik, tapi kami sudah koordinasikan dengan para camat pesisir.
Ada 10 kecamatan pesisir.
Dan para camat sampai dengan kepala desa, muspikanya, linmas, RT, RW.
Karena kemarin kami punya pengalaman pada bulan Desember ada tsunami.
Jadi kami sudah ada titik-titik evakuasi untuk mengamankan para pengungsi.
Hingga sekolah juga sedang libur, tentunya SD, SMP kami akan koordinasikan dengan Kepala Dinas Pendidikan.
Semua korwil pendidikan untuk bisa dipakai untuk mengevakuasi para masyarakat kami yang terdampak di pesisir.
Ya, aktivitas di pesisir pun kami pastikan mereka bergeser ke tempat yang lebih aman.
Apakah dari ya silakan, silakan Bu Irna.
Ada beberapa rumah yang runtuh, ya, tapi sementara ini tidak ada korban.
Tadi ada berita juga belum pasti tapi takut hoax ya.
Tadi ada masyarakat kami kecelakaan, tapi meninggal atau tidaknya kami belum bisa memastikan.
Oke, jadi dikonfirmasi dilaporkan betul ada kerusakan ya.
Kerusakan bangunan tapi sampai dengan.
Saat ini belum ada laporan terkait dengan korban jiwa atau korban luka, begitu ya Ibu Irna ya?
Bu Irna, kondisi warga yang berada di pesisir pantai artinya sekarang sudah clean area, sudah tidak ada lagi warga atau penduduk yang ada di pesisir Pandeglang ya, betul ya?
Yang punya kendaraan pribadi mereka bisa langsung dengan aman menjauh dari pantai.
Tetapi bagi masyarakat kami yang tidak memiliki kendaraan pribadi,
Mereka harus dibantu oleh tim kami semuanya.
Ini semua stakeholder, semua komponen harus bergerak.
Ya, Babin Kamtibmas untuk membawa masyarakat kami ke arah yang lebih baik.
Oke, jadi sekarang.
Jadi perlu mobil-mobil juga yang kami siapkan masyarakat untuk membantu ke tempat-tempat yang lebih aman.
Proses evakuasi warga-warga juga masih berlangsung berarti ya, Bu Irna, sampai dengan
Bagi yang tidak punya kendaraan pribadi masih berlangsung.
Masih berlangsung pemantauan.
Seluruh warga ini akan di pusat.
Atau dievakuasi di satu lokasi kah?
Ya, jadi tidak, tidak.
Kami kan sudah punya titik-titik tertentu karena kalau satu lokasi kayak di Panimbang tidak punya perbukitan.
Sehingga kami harus mereka mundur minimal 200 meter, 300 meter ke belakang.
Kami pastikan tempat-tempat public utility seperti sekolah kah, yayasan kah,
Punyanya
Tanjung Lesung saya pakai aja dulu.
Karena ada di sana gedung Cikadu apa yang punya Kementerian PU itu pun harus dipakai.
Karena tahun lalu bulan Desember saya pakai juga untuk tempat pengungsian di sana.
Jadi mohon doanya tetap kami sampaikan kepada masyarakat agar tidak memikirkan harta bendanya.
Tapi pikirkan keselamatannya.
Sehingga kami belum izinkan turun ke lokasi terdampak agar mereka tetap lebih aman.
Sampai saya mendapatkan informasi dari BMKG.
Mohon juga bantu saya untuk BMKG memberikan informasi yang valid kepada para bupati khususnya yang ada di pesisir.
Saya telepon belum bisa respon karena mungkin sedang koordinasi di pusat, saya tidak tahu.
Tapi sampaikan berapa lama masyarakat kami di tempat pengungsian.
Karena kami kan harus siapin makan, logistik dan sebagainya.
Bu Irna, terakhir singkat.
Apa dari laporan mungkin yang Anda terima, gempa dengan magnitudo 7,4 ini kan berpotensi tsunami.
Apakah Anda juga mendapatkan laporan bagaimana kondisi ketinggian air di pesisir pantai saat ini seperti apa?
Sampai dengan sekarang saya telepon juga di pesisir pantai laut tenang.
Tetapi saya ditelepon oleh kepala BNPB.
Mohon karena ada potensi tsunami bergeser dulu.
Minimal 200 sampai 300.
Kami berupaya seluruh komponen kami, khususnya para camat, untuk mengarahkan masyarakat ke tempat yang relatif aman.
Bagi Kecamatan Labuan, Kecamatan Carita yang memang tidak punya perbukitan, mereka bergeser ke kecamatan yang datarannya lebih tinggi.
Baik, terima kasih Bu Irna.
Kami doakan supaya proses evakuasi warga ini yang saat ini masih sampai berlangsung sampai dengan saat ini masih akan terus lancar.
Terima kasih Ibu Irna Narulita, Bupati dari Pandeglang.